Warga suku Tengger di Desa Ranupane Lumajang Minggu sore menggelar Festival Semeru.
Dengan menampilkan arak-arakan gunungan hasil bumi serta tari jaranan, festival berlangsung meriah.
Festival semakin seru saat ribuan orang berdesakan berebut hasil bumi.
2, 1. Monggo diserbu. Aduh, aduh, aduh. Hati-hati, hati-hati, jangan sampai. Aku.
Usai dibacakan doa, ratusan warga suku Tengger lereng Semeru langsung maju berebut gunungan yang berisi hasil bumi.
Mereka rela berdesakan demi mendapatkan sejumlah sayur mayur dan buah buahan.
Selain mengharapkan berkah, warga berebut gunungan sebagai wujud rasa senang dengan upaya pelestarian adat yang dilakukan warga Tengger di lereng Semeru, Desa Ranupane, Lumajang.
Dapat kentang, dapat kubis, dapat bawang, sama dapat jagung.
Sempat rebutan dari Ibu ya?
Iya, rebutan sampai berkeringat.
Ini mau dibuat sayur, nanti dibagi sama tetangga.
Festival Semeru ini diawali dengan arak-arakan puluhan gunungan hasil bumi dari Dusun Bantengan menuju Desa Ranupane.
Sedekah bumi ini sendiri wujud rasa syukur warga atas hasil bumi yang melimpah setahun kemarin.
Ini juga ditampilkan tari tradisional jaranan yang dimainkan oleh anak-anak suku Tengger.
Festival Semeru ini sebetulnya adalah kita mengangkat daripada suatu kearifan lokal dari ritual adat masyarakat Tengger yang sudah dilaksanakan secara turun-temurun.
Festival Semeru ini sendiri merupakan salah satu.
Bentuk keterlibatan masyarakat untuk melestarikan budaya masyarakat suku Tengger di lereng Gunung Semeru, baik secara adat maupun budaya.
Harapannya acara ini bisa menjadi potensi wisata budaya yang bisa terkenal hingga mancanegara.